Maksudnya pergi ke surga.
Nanti kalau Rena mendengar ada.
Keisha udah ada di rumahnya Allah.
Tanpa Papa jagain.
Bersama malaikat-malaikat kecil lainnya.
Ya.
aku gak mau masuk
aku gak mau masuk
aku gak mau masuk
aku gak mau masuk
aku gak mau masuk
aku gak mau masuk
Sama Mas.
aku gak mau pergi
Masih kepikiran Keisha terus.
Kalau di dalam kamu keingat Keisha.
Kamu harus ingat.
Semuanya tentang kebaikan.
Semua yang baik tentang Keisha.
Bentar lagi kamu akan bebas.
Bebas.
Gak akan sendirian.
Waktunya sudah habis.
Sekarang Keisha udah sama opanya.
Opanya janji mau nemenin.
Sampai ke surga.
Ingat pesan Papa, nak. Sayang.
Ya Allah, Keisha.
Mama bener-bener belum bisa menerima kamu ninggalin mama, nak.
Mama benar-benar gak bisa kehilangan kamu.
Tuh, lihat. Elsa kesian ya, anaknya jadi meninggal.
Anak lo udah tenang di sana.
Iya, Sa, lo yang kuat ya.
Anak lo pasti udah baik-baik aja di surga.
Gak tahu lagi harus gimana sekarang.
Lo sekarang gak usah mikir yang berat-berat dulu, Sa.
Mending sekarang lo tenangin diri lo aja, Sa.
Andai aja.
saya mau pergi ke rumah
Yang bawa Keisha.
Andai gue di luar.
Pasti gak akan kayak gini.
Keisha gak akan ninggalin gue karena gue akan.
Setiap kali aku pulang kantor.
Selalu disambut sama suaranya Keisha.
Kami sampai di sini saja.
Untuk menemani Pak Nino dan Ibu.
Saya nggak tahu gimana caranya berterima kasih.
Banyak sekali bantuan.
Anda dari awal sampai.
Sampai hari ini.
Terlebih lagi Pak Nino adalah klien saya.
Saya pasti akan full.
Untuk membantu Pak Nino.
Saya tahu di tengah kesibukan Pak Amar.
Masih menyempatkan untuk membantu kita.
Terima kasih banyak.
Nggak tahu harus.
Ya, kita sesama manusia memang harus saling tolong menolong kan, Pak.
Dan yang terpenting adalah.
Saya berharap Bapak bisa lebih tabah.
Untuk menjalani hari-hari ke depan.
Terutama juga buat ibu.
Semoga ibu bisa tetap kuat.
Untuk menjalani hari-hari ini. Amin.
Saya dan tim tidak bisa ikut hadir dalam pengajian.
Saya dan ibu saya pun juga pasti akan mendoakan.
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak.
Kalau gitu kami pamit.
Makasih ya Allah, makasih. Assalamualaikum.
Seperti Papa buka pintu buat kita.
Sekarang gak ada siapa-siapa, Noh.
Biasanya mama yang bukain.
Tapi sekarang udah siapa-siapa.
Mama.
Bakalan kangen sama mereka, Noh.
gimana kalau mama kangen sama mereka loh

Kita semua terjatuh dari mobil.
Alhamdulillahnya mama gak kenapa-napa mama.
luka ringan aja
Luka.
Luka ringan aja.
Opacan sama Dede Keisha.
Maksudnya pergi ke surga.
Nanti kalau Rena mendengar ada.
Seorang yang meninggal.
Atau pergi ke surga.
Rena harus mengucapkan.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un ya sayangnya.
Opacan sama Dede Keisha.
Gak ada lagi dong.
Kita berdoa ya.
Buat Opacan sama.
Kenapa sayang, kok diem?
Berarti Om Baik lagi sedih dong, Ma.
Gak hanya om baik aja.
Semua orang juga sedih, sayang.
Mama juga sedih.